Dan berikutnya Ketua DPD dari Gerindra Jawa Timur, Anwar Sadat juga mengatakan bahwa Prabowo Subianto sudah mengantongi tiga nama yang akan mendampinginya sebagai bakal calon wakil presiden untuk Pilpres 2024.
Begitu pula dari bakal calon presiden lainnya, dan kami juga akan langsung berbincang nih mengenai ketiga bakal calon wakil presiden ini apakah mampu memperkuat koalisi atau justru akan membuat deformasi koalisi.
Kita akan bahas langsung bersama Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, ada Burhanuddin Muhtadi yang sudah bergabung sama kita sore hari ini. Selamat malam, selamat sore maksud saya, Pak.
Nah, tadi sebelumnya kita sudah lihat nih ada pertemuan antara PAN dan juga PDIP. Menurut Anda apa makna dari pertemuan kedua partai ini? Apakah memang ada selipan-selipan penitipan nama yang akan mendampingi Ganjar Pranowo atau seperti apa?
Saya kira yang pertama adalah mereka menjajaki kemungkinan koalisi. Karena kalau kita lihat dari keterangan pers yang disampaikan oleh Ibu Mega maupun Zulkifli Hasan, itu sepertinya belum ada kesepakatan.
Kedua partai ini untuk menjalin koalisi atau kerjasama politik. Jadi belum sampai pada upaya untuk menitipkan nama karena koalisinya aja belum.
Jadi saya menduga belum ada kesepakatan antara kedua partai ini karena kata-kata yang disampaikan oleh kedua ketua umum itu belum mengindikasikan terjalin kesepakatan antara PDI Perjuangan dan PAN. Dan salah satunya alasan formal yang disebut adalah
Pertama kali setelah pandemi. Jadi perlu diikuti dengan pertemuan selanjutnya dan ini menandakan pertemuan siang ini itu belum sampai pada sepakat untuk bekerja sama secara politik mengusung Ganjar Pranowo. Ini selain baru pertemuan pertama, ini juga mengatakan bahwa akan
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom, kami masih berbincang dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, ada Burhanuddin Muhtadi. Tadi kita sudah bahas mengenai pertemuan yang dilakukan siang ini antara PAN dan juga PDIP. Tapi kalau kita bicara
Pasangannya begitu ya. Kalau kita berkaca sebelumnya.
Pada Jokowi yang bersama dengan JK.
Pada pertama, lalu yang
Keduanya memilih untuk.
Berdampingan dengan Maruf Amin.
Begitu ya, kalau Anda lihat nih.
Pasangannya kan yang pertama nasionalis.
Yang kedua religius, begitu pendekatan.
Apa yang kemungkinan akan diambil oleh
PDIP dalam Pilpres tahun depan ini?
Begini, untuk PDI Perjuangan.
Saya kira arahnya sangat tergantung.
Oleh ke mana Ibu Mega melirik ya.
Dan kalau kita lihat.
Lirikan mata Ibu Mega itu biasanya.
Kalau berkaitan dengan
Atau kubu agama.
Umumnya berasal dari.
Makanya ini yang menjelaskan misalnya.
Ibu Mega ketika menjadi presiden.
Wakil presidennya adalah.
Ketua Umum P3 yang notabene adalah
Aktivis PMII dan NU.
Kemudian ketika maju 2004.
Memilih Kiai Hasyim Muzadi.
Ketua Umum PBNU saat itu.
Meskipun kalah ya.
Di putaran kedua melawan Pak SBY.
Beliau menjodohkan Pak Jokowi dengan
Pasangan cawapres yaitu Yusuf Kalla.
Yang notabene adalah aktivis.
HMI dan pengurus NU.
Jadi pola yang sama di periode kedua.
Pak Jokowi dijodohkan.
Dengan Kiai Ma'ruf Amin.
Jadi untuk 2024 saya menduga.
Tokoh agama dari NU.
Dan berasal dari luar Jawa.
Nah, nama yang muncul ke permukaan.
Adalah Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Imam besar Masjid Istiqlal.
Kemudian muncul juga.
Tetapi bukan berasal dari luar Jawa.
Cukup senior namanya.
Kiai Miftahul Ahyar.
Rois Am PBNU saat ini.
Nah, tentu muncul juga.
Nama-nama yang lebih muda.
Tetapi bukan berasal dari.
Tokoh agama NU.
Tetapi dianggap punya kedekatan.
Dengan partai Islam.
Misalnya Erick Thohir yang kita tahu.
Dekat dengan PAN.
Kemudian Sandiaga Uno yang.
Beberapa kali ya punya acara bareng dengan
Etika. Tetapi saya kira.
Perkembangan hari ini.
Tentu saja sangat dinamis, bisa.
Berubah menjelang proses.
Pendaftaran di bulan Oktober 2020.
Oke, jadi masih.
Beberapa bulan ke depan dan ini.
Pasti masih bisa berubah begitu ya.
Tapi kalau kita bergeser sedikit.
Ke Anies Baswedan begitu ya.
Ini beberapa kali nama yang cukup.
Adalah Agus Harimurti.
Yudhoyono atau AHY begitu ya.
Seberapa besar peluang
AHY akan menjadi pendamping.
Dari Anies menurut Anda?
Nah, ini proses pemilihan.
Cawapres buat Mas Anies memang.
Lebih kompleks ya ketimbang.
Ganjar Pranowo karena.
Usung Ganjar Pranowo cukup.
Tanpa harus berkoalisi dengan partai lain.
Jadi misalnya Ibu Mega.
Ngotot menjodohkan Ganjar dengan.
Imam besar Masjid Istiqlal.
Dan tidak didukung oleh partai.
Seperti P3 misalnya ya.
Itu PDI Perjuangan masih bisa.
Mengusung tanpa harus.
Mendapatkan dukungan dari partai lain.
Nah, untuk Mas Anies.
Itu cawapres yang dipinang oleh.
Mas Anies harus disepakati oleh.
Tiga partai pendukung.
Koalisi Perubahan. Jadi tidak boleh.
Ada satupun yang.
Keberatan. Karena kalau misalnya ada yang
Mas Anies tidak cukup tiket.
Untuk bisa didaftarkan sebagai capres.
Per hari ini meskipun.
Nama AHY sudah.
Sering muncul digadang-gadang.
Masih ada keberatan dari kubu.
Partai Nasdem dan PKS.
Makanya meskipun Mas Anies.
Sudah dideklarasi jauh-jauh hari.
Lebih cepat ketimbang.
Tetapi sampai sekarang cawapresnya.
Belum juga disepakati karena.
Selain Mas AHY.
Yang didorong oleh Partai Demokrat.
Untuk dipinang sebagai pendamping.
Nasdem mengusung Hovifah.
Indar Parawansa. Kemudian.
Mantan gubernur Jawa Barat.
Jadi tiga nama ini belum ada.
Kesepakatan dan ini.
Membuat tarik menarik di internal.
Koalisi perubahan makin kuat.
Tetapi yang pasti harus diingat.
Kalau misalnya salah satu.
Partai tidak ada yang sepakat.
Diusung bersama Mas Anies.
Tentu akan merepotkan.
Bagi proses pemenuhan nominasi.
Oke, pertemuan di Pacitan kemarin.
Kira-kira apakah berisi
Untuk mengatakan bahwa.
AHY ini cocok berdampingan.
Dengan Anies Baswedan atau justru
Sebagai bisikan bahwa ada kemungkinan.
Tidak akan bekerja sama nih. Kalau menurut Anda
Ya, memang spekulasi yang muncul.
Partai Demokrat wajar saya kira kalau.
Mengajukan nama Mas Ahaye.
Sebagai cawapres Mas Anies.
Mas AHY adalah ketua umum Partai Demokrat.
Dengan elit partai.
Nasdem maupun PKS.
Kan tidak ada.
Tidak muncul ya elit dari.
Nasdem dan PKS, kondan dari
Partai Demokrat di koalisi perubahan.
Yang punya elektabilitas.
Survei terakhir indikator, trennya.
Agak menurun nih ya elektabilitas Mas AHY.
Tetapi masih lebih baik dibanding.
Ada kegelisahan dari.
Partai pendukung koalisi perubahan.
Kalau AHY yang dipinang sebagai
Mas Anies itu dikhawatirkan.
Akan diambil sepenuhnya oleh.
Makanya masih muncul suara suara.
Terutama dari Partai Nasdem.
Cawapres di luar dari tiga partai.
Nah, nama yang konon disebut adalah.
Khofifah. Karena kebetulan.
Suara Mas Anies di Jawa Timur.
Itu lemah dan mungkin bisa.
Dibantu kalau Hovifah yang dipilih.
Masalahnya kalau misalnya.
Hovifah yang diusung, apakah
Ikhlas Partai Demokrat mengusung.
Kan pasti ada.
Insentif yang ingin dituju ya dengan mengusung.
Anies yang notabene bukan.
Insentifnya adalah cawapresnya ya.
Dari Partai Demokrat.
Kalau kemudian muncul sinyalemen.
Kalau misalnya AHY tidak.
Dipinang sebagai cawapres mungkin.
Demokrat memilih opsi lain.
Pembicaraan pembicaraan semacam itu akan.
Dibicarakan bukan hanya di
Pacitan, tapi mungkin dalam.
Pembicaraan yang lebih teknis bersama.
Tim 8 yang.
Menggodok ya pasangan capres.
Cawapres koalisi perubahan.
Oke, berarti menurut Pak Burhan ini.
Demokrat bergabung hanya untuk
Mendukung AHY saja begitu.
Ketika memang akhirnya tidak dipilih.
Kemungkinan akan bubar atau seperti apa?
Belum tentu juga ya. Jadi.
Karena bagaimanapun opsi.
Buat Partai Demokrat kan terbatas.
Misalnya ya di fait accompli.
Harus mengusung cawapres.
Untuk Anies di luar dari.
Kemudian Partai Demokrat.
Misalnya ngambek, pertanyaannya.
Mau ngambek ke mana? Kan opsinya.
Agak berat membayangkan.
Partai Demokrat satu koalisi dengan
Pdi Perjuangan. Karena masih ada.
Hubungan masa lalu yang belum tuntas.
Antara Pak SBY dengan Ibu Mega.
Ada peluang untuk mengusung Pak Prabowo.
Di koalisi pendukung Pak Prabowo.
Opsi untuk menggandeng.
Mas AHY sebagai cawapres.
Pak Prabowo juga kecil.
Jadi meskipun misalnya.
Itu opsi buat Partai Demokrat.
Keluar dari koalisi juga.
Terbatas. Dan bisa jadi.
Partai Demokrat seperti 2019.
Kemarin mengusung Pak Prabowo.
Ada insentif kotel.
Efeknya karena cawapres yang
Diusung oleh Pak Prabowo di 2019.
Bukan AHY juga.
Tetapi justru Sandiaga Uno.
Jadi pilihan-pilihan yang terbatas juga akan.
Akhirnya Partai Demokrat berlabuh.
Dan menurut saya opsi yang
Tersedia sekarang ini ya.
Tetap solid bersama koalisi perubahan.
Dengan Nasdem dan PKS.
Berkaitan dengan cawapres mana.
Yang terbaik untuk pasangan.
Oke baik, Pak Burhan, kita bergeser.
Ke Prabowo Subianto yang kabarnya juga.
Sudah mengantongi tiga nama nih. Kalau dari
Dari Indikator Politik Indonesia.
Siapa pasangan yang cocok untuk mendampingi?
Dari Prabowo Subianto ini.
Dari tiga nama yang kabar yang sudah dikantongi.
Kalau kita lihat.
Dari kebutuhan elektoral.
Maka secara elektoral.
Pak Prabowo ini punya banyak irisan.
Dengan Anies Baswedan.
Dan karenanya punya kelemahan yang sama.
Antara Pak Prabowo dengan Anies.
Yaitu kelemahan elektoral di segmen.
Terutama di Jawa Timur dan
Jawa Tengah. Dan karenanya.
Cawapres yang diusung oleh Pak Prabowo.
Itu secara umum juga.
Diharapkan bisa menambal.
Kekurangan elektoral di Jawa Timur maupun.
Di Jawa Tengah. Nah, pada titik itu.
Ada beberapa nama yang dianggap.
Dan lagi-lagi irisannya sama.
Termasuk irisan tokohnya.
Nah, satu di antaranya adalah Hovifah.
Nah, Hovifah mungkin.
Menaikkan suara Pak Prabowo.
Di Jawa Timur.
Sebagaimana Khofifah mungkin juga.
Bisa membantu buat Anies.
Tapi jangan lupa Hovifah ini kan.
Hitung hitungan di atas kertas.
Sudah keluar dari lima nama.
Teratas. Dugaan saya karena
Hovifah tidak bekerja.
Sistematik untuk persiapan dua ribu dua puluh.
Jadi dia.
Terlalu fokus untuk urusan Jawa Timur.
Tidak muncul. Tapi tetap sebagai
Nama dia akan tetap diperhitungkan.
Oleh kubu Pak Prabowo.
Tetapi di antara nama yang
Menguat, menurut saya.
Adalah Erick Thohir.
Satu, loyalis Pak Jokowi.
Dan Pak Prabowo sedang mendekat.
Dapatkan blessingnya Pak Jokowi.
Banyak sinyalemen yang menunjukkan.
Kedekatan dan chemistry.
Antara Pak Prabowo dengan.
Erick Thohir. Keduanya.
Sama sama berasal dari kabinet.
Mewakili generasi muda.
Yang relatif mendapatkan.
Kelompok kelas menengah dan kota.
Sementara Pak Prabowo berasal dari
Generasi yang lebih senior.
Dan kalau dari sisi NU.
Kita tahu Pak Prabowo membutuhkan.
Dukungan dari NU dan.
Kebetulan Erick Thohir sudah cukup.
Aktif lama ya sebagai.
Bahkan anggota kehormatan.
Dapatkan amanat sebagai ketua.
Panitia Harlah Satu Abad NU.
Dan elektabilitasnya sedang.
Mendapatkan momentum pasca.
Berhasil membawa emas buat timnas.
Kelemahan Pak Erick adalah tidak punya partai.
Bisa jadi ganjalan. Kecuali kalau.
Pak Erick Thohir mampu.
Koalisi Gerindra, yaitu PKB.
Nah, ini lain soal.
Nah, selain dua nama ini,
Saya kira ya Pak Muhaymin tidak bisa di.
Diabaikan karena Muhaymin Iskandar adalah.
Gerindra. Dan kesepakatan.
Seizin dua ketua umum.
Pak Prabowo maupun Muhaimin Iskandar.
Tentu ada nama lain yang.
Spekulasinya menguat ya.
Yaitu Gibran, tetapi.
Masih terkendala oleh regulasi berkaitan.
Dengan undang-undang yang.
Kita sama-sama menunggu bagaimana.
Hasilnya karena sebelumnya.
Juga Cak Imin mengatakan bahwa.
Dari tiga nama itu salah satunya adalah saya begitu ya.
Walaupun masih sampai Oktober nanti.
Kita akan tunggu karena pasti akan seru ketika.
Memang Caimin adalah politisi yang selalu.
Penuh dengan percaya.
Kalau tidak pede itu bukan Cak Imin namanya.
Kita akan tunggu karena.
Ketika ada salah satu pasangan yang sudah.
Mengumumkan, pasti hasilnya akan lebih.
Oke lagi, kita akan bahas lagi nanti.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.